Kenapa orang itu terlihat sangat ingin membunuhku?
Aku harus mengerahkan seluruh kemampuanku.
Sekarang kau rasakan jurus pedang rating mayaku.
Ibu, serahkan lencana raja milik ayahanda.
Tidak, kau bukan raja dari kandang Wesi, Wistapati.
Aku tidak akan pernah menyerahkan lencana itu kepadamu.

Bukan aku Raja Kendang Wesi.
Lalu siapa lagi?
Ayah Anda sudah meninggal.
Dan aku adalah putra pertama yang layak untuk jadi raja.
Mendiang ayahandamu belum memutuskan siapa yang akan meneruskan tahtanya.
Kau atau adikmu Abikara.
Kalian berdua belum pantas untuk mengemban tugas sebagai Raja Kandang Wesi.
Aku bisa bertindak kasar dan kejam.
Terhadap siapa saja yang menentangku.
Termasuk ibuku sendiri.
Kau hendaknya mematuhi hukum dan peraturan yang berlaku untuk pengangkatan raja baru di kandang wesi yang telah berlaku sejak dulu.
Kau tahu, sebagai kerajaan kecil di bawah Pajajaran.
Kandang Wesi harus mendapat petunjuk dari Siliwangi.
Siapa yang patut ditunjuk sebagai raja?
Ini masalah kandang wesi.
Tidak ada hubungannya dengan Pajajaran.
Kau berani menentang hukum dan peraturan yang telah digariskan oleh leluhur Kandang Wesi?
Aku tidak menentang hukum dan peraturan Kandang Wesi.
Yang aku tentang adalah betapa lemahnya kandang wesi untuk menentukan raja baru pun harus melalui Pajajaran.
Tak kusangka Wistapati berani membangkang dan menentang hukum dan peraturan kandang wesi.
Kandang Wesi akan menjadi negara yang merdeka.
Yang lepas bayang-bayang dari Pajajaran.
Dan menentukan nasibnya sendiri.
Aku tidak akan pernah memberikan restu dan memberikan lencana.
Kerajaan yang dititipkan oleh mendiang suamiku.
Aku akan mengambilnya secara paksa.
Kau tidak akan pernah menemukannya.
Karena aku telah menyembunyikan di tempat yang tidak terlacak oleh siapa pun.
Kami sudah mencarinya ke mana-mana.
Tapi kami belum bisa menemukan rencana tersebut.
Menyerahlah, Abikara.
Kau pikir aku akan menyerah begitu saja?
Aku
Majulah kau.
Aku akan gunakan ajian Komara Geni.
Agar seranganku ini tidak kebal di tubuhnya.
Apa yang terjadi dengan raiku?
Hingga ia meminta.
Pawaguna, sepertinya raiku.
Raden Abikara sedang dalam bahaya.
Kumpulkan para prajurit.
Kenapa orang itu terlihat sangat ingin membunuhku?
Aku harus mengerahkan seluruh kemampuan.

Ulangi permintaan.
Segera serahkan lancana Raja Kandang Wesi kepada.
Aku tidak akan pernah menyerahkan lencana itu kepadamu.
Aku bisa bertindak keras dan kejam.
Jika kau tidak mau mengikuti kemauan.
aku akan penggal kepalamu
Aku akan penggal.
Kepalamu.
Aku tidak takut.
Aku tetap tidak akan pernah menyerahkan rencana itu kepadamu.
Aku tidak takut mati.
Demi tetap tegaknya hukum dan peraturan Kandawesi.
Aku harus memaksanya untuk menyerah.
Serangannya begitu gencar.
Dan jurusnya sangatlah berbahaya.
Kau harus bertanggung jawab.
Atas perbuatan kejimu terhadap Chandrawanggi.
Aku tidak akan menyerahkan diri.
Dan pasukan Kandang Wesi.
Akan segera datang.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan meringkusmu terlebih dahulu.
Itu Raden Abikara.
Ayo kita bantu Raden Abikara.
Ya! Serang!

Guru tidak apa-apa.
Abikara memang benar-benar tidak bisa dianggap remeh.
Cepat kalian bersiap.
Formasi lima kelopak mawar.
Mereka menggabungkan kekuatan.
Aku harus berhati-hati.
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
Aku
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
Aku
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
Aku akan menang.
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
Aku
Aku akan menang.
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
Aku
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
Hahaha.
Senopati.
Guna. Baguslah.
dan menangkan mereka
Mengingatku.
Setidaknya kau tidak.
Akan penasaran.
Dengan orang yang akan
Cabut nyawamu.
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
dan menangkan mereka
Busuk seperti kau.
Raden Abikara.
Lebih baik.
Menepi terlebih.
Biar hamba.
Yang akan mencari.
Cabut nyawa Mawar.
Sini.
Lagi-lagi dia menyangka kalau aku adalah Raden Abikara. Siapa sesungguhnya Raden Abikara itu?
Ya! Majulah kau berdebah. Tidak usah kau suruh. Aku akan segera menghabisi nyawamu. Dasar bedebah busuk.